Penyebaran virus corona yang terjadi di seluruh dunia juga mempengaruhi persiapan tim angkat besi Indonesia.
Sejumlah kejuaraan yang mestinya digunakan sebagai ajang pengumpulan poin dan pemanasan jelang Olimpiade Tokyo 2020 harus dibatalkan atau ditunda.
Informasinya akan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Sports malam ini.
Jangan lupa ada selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Dea Kartika pamit, jaga selalu kesehatan Anda. Selamat berakhir pekan dan salam sports. Tengah penyebaran wabah virus corona, 13 lifter Indonesia tetap berlatih seperti biasa di Pelatnas Angkat Besi di kawasan Kwini, Jakarta Pusat. Semestinya lifter-lifter Indonesia akan tampil di kejuaraan dunia junior di Rumania tanggal 14 hingga 20.
Pengumpulan poin Olimpiade Tokyo 2020 tersebut harus dibatalkan dan ditunda. Selain Eko Yuli Irawan dan Windy Cantika yang sudah memastikan lolos ke Tokyo, tiga lifter Indonesia lainnya Nurul Akmal, Rahmat Erwin Abdullah, dan Triyatno juga masih memiliki peluang lolos ke Olimpiade 2020 di Tokyo.
Iya, cukup berpengaruh, apalagi yang Romania, soalnya poin yang tertinggi itu dikumpulkan yang Asia sama yang junior apa sama yang dunia, yang dibatalin yang di dunia soalnya.
Aku bisa dapat poin cukup bagus kalau bisa ikut.
Saya sendiri sudah aman, cuma memang bagi teman-teman yang masih membutuhkan.
Kuota itu atau poin itu yang diharapkan untuk bisa bertanding.
Jadi kalau sampai itu ketunda atau dimundurkan agak-agak riskan juga sih ya.
Umpama ya kejuaraan Asia, kualifikasi terakhir, kalau udah dimundurin ke bulan 5, itu semakin mepet ke Olimpiade.
Jadi persiapannya jadi lebih sedikit untuk Olimpiade.
Di tengah ketidakpastian kondisi ini, tim angkat besi Indonesia tetap berusaha tidak terpengaruh dan fokus mempersiapkan diri.
Dibatalkan ya kita tetap, kita kan harus olahraga angkat besi ini kan terukur.
Kalau kita istirahat mungkin seminggu 2 minggu kan itu sangat signifikan untuk memulihkan angkatannya.
Jadi kita terus berlatih, nggak ada masalah.
Mungkin 2021 kan ada SEA Games, 2022 lebih berat lagi kita mempertahankan medali emas Asian Games.
Jadi kita persiapkan untuk itu.
Semua kita pelatnas ini ya nggak pelatnas Olimpiade aja.
Pelatnas jangka panjang untuk.
Ya, Olimpiade Asian Games 2022, SEA Games 21, 23 SEA Games lagi, 24 Olimpiade Paris lagi kita siapkan dari sekarang.
Di Olimpiade Tokyo 2020 mendatang, cabor angkat besi bertekad untuk pertama kalinya dapat mempersembahkan medali emas bagi Indonesia.
Di Olimpiade Rio 2016, angkat besi menyumbangkan dua medali perak lewat Eko Yuli Irawan dan Sri Wahyuni.
Erlangga Wisnuaji, Denny Irvan, Jakarta.